Di tahun politik ini, semua partai politik merapatkan barisan dan melakukan konsolidasi kekuatan termasuk dari Partai Golkar.
Beberapa waktu lalu pula, ini publik masih teringat partai berlambang beringin ini baru saja mendeklarasikan diri melakukan aksi bersih-bersih di internal partai pasca terpilihnya ketua umum yang baru.
Lalu bagaimana aksi bersih-bersih ala Partai Golkar tersebut berjalan dan bagaimana pula konsolidasi Partai Golkar di tahun politik 2018 dan 2019 di bawah kepemimpinan seorang Airlangga Hartarto.
Usai melewati prahara internal, yakni drama kasus hukum yang menimpa Setya Novanto, Partai Beringin terus berbenah lewat beberapa pembahasan dengan mengusung slogan Golkar Bersih di bawah kepemimpinan Airlangga Hartarto.
Di bawah nahkoda Airlangga, Partai Golkar membuat
Fakta integritas dengan Komisi Pemberantasan Korupsi sebagai komitmen untuk melahirkan kader yang bebas korupsi.
Tapi ini mengantisipasi agar Golkar bersih itu didengar dan dilaksanakan oleh seluruh kader-kader dan juga oleh fungsionaris Partai Golkar.
Memasuki tahun politik dalam pilkada serentak, Partai Golkar tercatat memberikan dukungan pada sejumlah kepala daerah, baik dari kader internal partai maupun yang bukan kader.
sementara itu untuk pilpres dua ribu sembilan belas
2019, partai berlambang beringin ini sejak awal konsisten mengusung Presiden Joko Widodo.
Penegasan dukungan itu disampaikan Airlangga dalam Munaslub Partai Golkar pada akhir 2017 yang lalu.
Dengan demikian, dukungan Partai Golkar kepada Bapak Presiden baik sebagai pimpinan tertinggi pemerintah maupun sebagai calon presiden 2019 nanti adalah sebuah dukungan dari hati yang tulus dan dilandasi oleh persahabatan dan pemikiran yang mendalam.
Di tahun politik ini, semua partai politik melakukan konsolidasi kekuatan, termasuk Partai Golkar, untuk memenangkan Joko Widodo dalam Pilpres 2019.
Ketua Dewan Pakar Partai Golkar Agung Laksono seperti dikutip dari cnnindonesia.com mengatakan seluruh kader Golkar mendukung Airlangga Hartarto untuk menjadi cawapres Jokowi.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo yang didampingi Airlangga Hartarto mengatakan nama cawapresnya masih dalam tahap pembicaraan.
Dekat saya sekarang ada Pak Airlangga.
Ini semuanya baru dalam proses pematangan, penggodokan mengenai kriteria, belum berbicara mengenai siapanya. Jadi ditunggu saja. Sabar. Kenapa nggak sabar sih? Kenapa anak-anak muda kita ini nggak sabar sih? Kenapa?
Hingga kini belum ada pernyataan resmi dari Partai Golkar.
Untuk mendukung ketua umumnya Erlangga Hartarto.
Hartarto menjadi cawapres bagi Joko Widodo dalam pemilihan presiden 2024.
Reinhard Sirait, CNN Indonesia. Dan sudah bersama dengan saya di studio CNN Indonesia, Airlangga Hartarto, Ketua Umum Partai Golkar. Saya akan sapa langsung Pak Airlangga. Selamat malam, Pak Airlangga. Selamat malam, Mas Reinhard. Apa kabar, Pak? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah baik. Ya. Pak Airlangga, kita akan banyak bicara mengenai
Di tahun politik ini 2018 dan juga di tahun 2019, apalagi Partai Golkar tentu sudah menyiapkan sejumlah persiapan untuk tahun politik. Tapi mari kita awali diskusi kita pada malam hari ini, Pak Airlangga, mengenai seperti apa sih Pak saat ini Partai Golkar ya.
Karena kita kan tahu setelah tahun lalu ada sejumlah masalah internal begitu berkaitan dengan Pak Setia Novanto.
Saat ini Golkar seperti apa ketika sudah dipimpin oleh Pak Erlangga Hartarto?
Ya, tentu pertama Golkar sudah melakukan konsolidasi internal.
Dan kedua tentu sudah membuat fakta integritas dan sudah membuat acara dengan KPK.
Sehingga tentu secara intensi kita sudah mengatakan bahwa melakukan perbaikan fakta integritas.
Kalau yang lalu persoalannya akan diselesaikan sesudah menjadi tersangka.
Bukan hanya tersangka, tetapi juga sudah mempunyai keputusan hukum tetap.
Tapi sekarang ini kita.
Sebelum ada keputusan itu sudah ada fakta integritas terlebih dahulu.
Ya, sekarang kita sudah bikin dengan fakta integritas.
Apabila tersandung persoalan, nah tentu DPP akan mengambil tindakan untuk menonaktifkan.
Dan kemudian dalam waktu dekat Partai Golkar akan membentuk Dewan Etik.
Jadi etika ini akan diangkat.
Dewan etik ini apakah kemudian disiapkan untuk juga mempersiapkan calon calon kepala daerah?
Agar kemudian bisa menjaring kepala daerah yang tidak lagi akan melakukan aksi korupsi atau seperti apa, Pak Erlangga?
Pertama, kepala daerah ini kan sudah diputuskan.
Jadi sudah bukan dijaring lagi.
Jadi sudah terjaring 171 kepala daerah.
Yang kedua, tentu Dewan Etik ini menjadi bagian dari penentuan daripada calon legislatif ke depan.
Jadi ada fakta integritas, ada juga kesepakatan yang sudah dilakukan begitu.
Artinya ini menjadi bagian dari aksi bersih bersih Partai Golkar.
Kebijakan tata kelola dari partai untuk menjaring kader kadernya.
Tentu kita harus pisahkan antara pribadi pribadi.
Karena tentu sebagai partai kita tidak bisa dalam tanda petik mengawasi setiap anggotanya berkegiatan di mana.
Tetapi yang paling penting Partai Golkar sudah membuat tata kelola ataupun regulasi.
Di mana apabila terjadi hal hal yang tidak diinginkan dan bisa membuat persepsi negatif terhadap partai.
Maka Partai Golkar akan mengambil tindakan secara cepat.
Itu memang upaya yang memang Pak Airlangga Hartarto terapkan ya Pak, untuk kemudian menghilangkan image yang
kurang baik dari partai golkar
Hari ini kami sudah terapkan hal seperti itu.
Tanggapan dari teman teman di Partai Golkar bagaimana, Pak?
Dari DPP, DPD tingkat 1, tingkat 2.
Ya, tentu tanggapan ini mendapatkan.
Mendapatkan respons positif.
Namun ke depan itu tentu kita melihat juga implikasinya terhadap calon calon kada.
Nah, salah satu calon kada sekarang dengan regulasi yang ada di KPU.
Apabila ada kader calon yang bermasalah.
Ini sebelum mempunyai hukum berkeputusan hukum tetap, ini kan tidak bisa diganti.
Sehingga bisa merugikan juga partai ke depan karena apabila ada yang mendapatkan musibah.
Maka calon itu tidak bisa diganti sampai pilkada selesai.
Artinya itu juga berlaku untuk beberapa kepala daerah yang tertangkap oleh KPK.
Misalnya kita tahu beberapa waktu belakangan KPK sempat menangkap beberapa kepala daerah.
Kalau dari sejumlah data yang kita baca begitu Pak.
Dari tahun lalu katakanlah Partai Golkar masih nomor satu ini, Pak.
Bersama dengan PDIP untuk kemudian calon kepala daerah yang banyak tertangkap oleh.
Bukan kontestasi, jadi yang paling penting ini kan kegiatan-kegiatan yang dilakukan oleh pribadi-pribadi.
Jadi tentu kita harus pisahkan dan itu menjadi musibah bagi kader-kader partai juga.
Ataupun yang menjadi pejabat publik.
Nah, tentu yang paling penting kita langkah antisipasinya seperti apa.
Dan itu sudah disiapkan.
Itu sudah disiapkan.
Namun ada yang belum disiapkan, yaitu dari sistem pemilu kada hari ini.
Bahwa apabila ada calon sudah ditetapkan mengundurkan diri.
Itu dikenakan denda.
Itu termasuk apabila tidak bisa maju karena di TSK kan.
Nah, sedangkan partai tidak bisa melakukan pergantian.
Nah, ini kan mengakibatkan ada kekosongan.
Nah, kekosongan ini yang sedang dibahas atau diwacanakan.
Dan KPK sendiri menyampaikan perlu ada perpu untuk itu.
Nah, ini kami sedang melakukan kajian.
Oke, baik Pak Erlangga, bicara mengenai Partai Golkar.
Tentu ada juga kita melihat ketika tahun lalu ya, ketika masih di bawah Pak Novanto.
Publik kan begitu masih ingat mengenai kasus tersebut.
Ada tidak Pak kesulitan kemudian dari Partai Golkar saat ini?
Untuk bisa lepas dari citra Setia Novanto.
Terlepas dari apa yang sudah dilakukan ya oleh Pak Erlangga saat ini.
Untuk membentuk partai integritas dengan KPK dan sebagainya.
Ada tidak Pak kesulitan untuk bisa melepaskan citra itu?
Ya tentu kalau citra itu kan sepenuhnya di publik.
Tentu upaya-upaya ini akan dilihat upaya ke depan.
Kita kan partai politik, kita lihatnya ke depan.
Bukan kita lihat kaca spion terus.
Lihat kaca spion terus nabrak mobil yang di depan.
Tapi memang upaya itu terus dilakukan ya Pak?
Ya, upaya itu terus secara otomatis dilakukan.
Sulit tidak Pak untuk bisa membangun citra partai lagi ke depan?
Tidak ada yang sulit dalam kontestasi ataupun pengembangan partai.
Yang bikin sulit kan biasanya wartawan aja.
Tapi kan kemudian itu juga menjadi apa yang masyarakat lihat kan Pak ketika tahun lalu.
tapi memang upaya itu sudah dilakukan oleh partai golkar sampai dengan hari ini
Kalau kita melakukan upaya-upaya secara positif.
Dan mendapat dukungan dari teman-teman di media.
Tentu pencitraan positif itu bisa dilakukan.
Dan ini yang terus dibangun oleh Partai Golkar di bawah.
Dibangun oleh Partai Golkar dan oleh kader-kader Partai Golkar.
Terutama juga yang sekarang mendapat amanah memegang jabatan publik.
Baik itu di DPR RI, di provinsi, kemudian menjadi gubernur, menjadi bupati, menjadi wali kota.
Nah, itu menjadi pintu atau jendela jendela partai politik di publik.
Itu yang kemudian menjadi definisi dari aksi bersih bersih Partai Golkar ya Pak?
Yang sejak awal memang sudah di.
Artinya integritas lah, kita dorong untuk integritas yang lebih tinggi.
Baik, Pak Erlangga, kita juga masih berkaitan dengan isu terkini ya.
Yang saat ini misalnya yang sedang hangat menjadi pembicaraan di masyarakat adalah.
Ketika ada pernyataan dari Menko Polhukam Pak Wiranto mengenai penundaan pengumuman status tersangka oleh KPK untuk kepala daerah.
kira kira kalau dari partai golkar pak erlangga

Setuju dengan tidak Pak dengan penundaan tersangka untuk kepala daerah?
Ya, itu saya pikir itu sudah menjadi domain Pak Wiranto.
Dan karena kebetulan saya dan Pak Wiranto kan sama-sama di kabinet.
Jadi kita saling support.
Jadi setuju Pak kalau memang.
Ya, itu domain Pak Wiranto ya, saya pikir kita di kabinet kan saling dukung.
Karena memang itu yang kemudian menjadi pembicaraan saat ini ya Pak di.
Artinya Pak Wiranto membuat statement itu sebagai Menko.

Jadi setuju kira-kira untuk.
Ini bukan persoalan setuju tidak setuju.
Jadi semua itu kan bukan dua dimensional.
dalam politik dimensinya banyak
Dalam politik dimensinya banyak.
Kalau yang dimensional hanya multiple choice.

Apa kira-kira Pak tantangan untuk Partai Golkar?
misalnya untuk pilkada ini pak di tahun dua ribu delapan belas ya kan ada lima belas pilkada

Ada ini ada beberapa yang kita lihat.

Tentu elektabilitas.
Ini kan tergantung dalam politik.
Ke depan itu tergantung personalifikasi.
Dari tokoh. Nah, personalifikasi.
Dari tokoh ini yang harus diperkuat.
Harus ada kesempatan.
Menggerakkan mesin mesin partai.
Nah, oleh karena itu Partai Golkar dalam
Perkembangannya di daerah.
Kami sedang konsolidasikan.
Agar mesin partai itu.
Terlibat dalam proses pemenangan.
Kepala daerah yang diusung oleh partai.
Selain kemudian menggerakkan.
Mesin partai, strategi apa lagi Pak dari
Partai Golkar untuk bisa memenangkan kontestasi pilkada.
Ada banyak sekali tahun ini pilkada.
Strategi ada banyak dan tidak dibuka.
Untuk publik. Nanti kalau sudah menang baru kami.
Ceritakan apa Tapi tentu ini menjadi fokus.
Utama di Partai Golkar juga ya Pak untuk pemenangan pilkada.
Kemenangan ini menjadi bagian.
Daripada proses pemilu.
Presiden dan pemilu legislatif 2019.
Menuju pemilu presiden.
Tentu kita juga pengen tahu seperti apa.
Kemudian Partai Golkar.
Karena memang kan sudah mendeklarasikan untuk mendukung presiden.
Kita akan jawab nanti Pak Erlangga usai jeda.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami di Prime News, kami akan segera kembali.
Sesaat lagi. Jadi Partai Golkar kan.
Salah satu yang.
Early bird. Early bird, sejak awal ya Pak?
Sejak awal. Jadi kalau.
Mendapatkan hal yang khusus.
Nah, oleh karena itu.
Konsisten untuk mendukung Pak Presiden Jokowi.
Anda kembali di Prime News.
Spesial interview Ketua Umum Partai Golkar.
Airlangga Hartarto. Tadi kita sudah banyak.
Membahas mengenai bagaimana kemudian Partai Golkar.
Saat ini ada pembentukan Dewan Etik, ada.
Fakta integritas yang dibuat oleh Partai Golkar.
Untuk kemudian bisa.
Memerangi korupsi untuk.
Kader-kader dari Partai Golkar. Lalu bagaimana
Kemudian Partai Golkar selain menyiapkan.
Pilkada 2018, ada juga Pilpres 2019.

Partai? Kita tanyakan langsung ke
Pak Erlangga Hartarto. Pak, Partai Golkar.
Sejak awal konsisten.
Solid sekali tampaknya untuk mendukung Presiden.

Sesolid apa Pak kemudian mungkin bisa digambarkan?
Bagaimana soliditas Partai Golkar.
Mendukung Presiden.
jokowi untuk maju kembali di tahun dua ribu sembilan belas
Ya, jadi Partai Golkar kan.
Salah satu yang.
Sejak awal ya Pak? Sejak awal. Jadi kalau
Mendapatkan hal yang.
Khusus. Nah, oleh karena itu.
Konsisten untuk mendukung Pak Presiden.
Untuk mendorong bahwa.
Daripada pembangunan ke depan.
Kontinuitas itu penting.
Menjalankan program. Nah.
Dengan baik tentu.
Periode 10 tahun itu menjadi.
Pembangunan itu dapat.
Bapak Presiden ini memprioritaskan.
Dan kepada hal-hal.
Pembangunan. Nah, pembangunan.
Ini sangat cocok dengan.
Terutama kita Pak Presiden bicara.
Kerja, kami berbicara karya.
Jadi ini sesuatu hal yang sangat.
Kerja dan berkarya, kira-kira Bekerja dan berkarya.
Nah, oleh karena itu.
Kontinuitas itu menjadi penting.
Nah, karena kontinuitas menjadi penting.
Partai Golkar itu merupakan.
Mempunyai ideologi juga majemuk.
NKRI. Nah, benteng.
ini kan sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan kami ini selalu.
Di pemerintah. Jadi.
Memang Partai Golkar itu didesain.
Untuk menjaga pembangunan.
Nah, bukan sebaliknya.
Nah, oleh karena itu akan sangat konsisten.
Kalau berada dalam posisi.
Berbeda, itu settingnya tidak.
Pas. Nah, dengan demikian.
Dengan setting yang pas tentu.
Diharapkan pembangunan akan.
Semakin maksimal dan masyarakat.
Dapat bisa lebih sejahtera.
Jadi singkatnya 5 tahun itu.
Sebenarnya juga belum waktu yang cukup ya Pak.
Untuk kemudian pembangunan itu kontinuitas.
Tapi butuh 10 tahun sehingga kemudian mendukung Presiden.
Joko Widodo naik lagi. Betul.
Nah, Pak, proses komunikasi politik nih.
Di Partai Golkar dengan kemudian partai-partai.
Lain yang juga mendukung Presiden Jokowi.
Seperti apa, Pak, sampai dengan sejauh ini untuk bisa
Jadi sebagai contoh kemarin.
Kita melakukan rapat koordinasi.
Di Jawa Timur. Artinya.
Partai Golkar melakukan.
Inisiasi untuk melakukan dialog.
Dan komunikasi. Nah, tentu.
Komunikasi semacam inilah tentu.
Yang akan dibangun ke depan.
Nah, kami juga dengan ketua-ketua.
Partai yang berada dalam partai pengusung.
Pak Presiden ke depan.
Dan pendukung Pak Presiden ke depan.
Ini sudah mulai.
Itu dan yang akan terus dilakukan?
Nah, ini kan sekarang kita sedang.
Berkonsentrasi pada pemilu kada.
Jadi mungkin sesudah pemilu.
Pilkada ini akan semakin intens.
Baik, Pak Erlangga, ini juga pertanyaan yang saya ajukan.
Ke beberapa partai yang kemudian.
Partai pemerintah, tapi.
Berbeda jalan begitu dengan.
PDIP katakanlah di pemilu kada.
Beberapa daerah, terutama di
Wilayah-wilayah yang cukup besar kantong-kantong suaranya.
Golkar juga agak agak berbeda, Pak.
Dengan partai penyokong.
Utama Pak Jokowi ya, PDIP.
Di beberapa pemilu kada.
Apakah ini tidak kemudian mengganggu proses
Komunikasi politik di dalam internal.
Partai penyokong Pak Jokowi agar kemudian.
Bisa menyukseskan 2019, Pak Erlangga?
Ya, partai politik.
Di Indonesia kan terutama untuk.
Pilkada itu kita sering sebut.
Koalisi Pelangi. Jadi.
Masing-masing daerah itu.
Bisa berbeda dan bisa sama.
Misalnya di Jawa Tengah kita bersama.
Kemudian di beberapa tempat lain.
Juga ada yang bersama. Di Jawa Timur berbeda.
Jawa Barat berbeda, Sumatera Utara berbeda.
Ada yang berbeda juga. Tetapi.
Perbedaan itu pun sudah.
Dikomunikasikan. Dan kedua.
Tentu selama kita mendukung.
Platform yang sama.
Nah, itu sah sah saja.
Bukankah lebih mudah Pak sebenarnya?
Kalau memenangkan di daerah untuk kemudian. Kembali.
Sukseskan Pak Jokowi 2019.
Pilkada itu sama dengan pemilu.
Jadi tentu person.
Yang dipilih itu menjadi penting.
Dan untuk personifikasi politik.
Itu Partai Golkar.
Elektabilitas itu menjadi.
Penting dalam setiap.
Itu menjadi pertimbangan utama ya Pak? Nah, itu.
Menjadi salah satu pertimbangan.
Oke baik, nah masih mengenai pilpres.
Pak Erlangga. Ada saat ini.
Baru Pak Presiden.
Jokowi yang diusung oleh Partai.
Golkar juga yang mendeklarasikan diri. Masih
Ada selentingan Pak Prabowo akan membentuk.
Poros Hambalang katakanlah begitu. Kemudian.
Ada isu-isu poros ketiga. Tapi sebelum
Ajak Anda untuk melihat terlebih dahulu. Ini ada.
Pernyataan Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Yang juga sekaligus Ketua MPR mengenai.
Bagaimana sebenarnya potensi adanya
Ini baru awal, jadi semua kan.
Semuanya. Jadi semua kemungkinan masih.
Secara rasional kan.
Dua poros ya. Kalau
Baru bisa terjadi. Perlu.
Informal dulu ya, untuk saling.
Menjajaki karena syaratnya itu 20.
Poros ketiga itu hanya bagian dari
Basa-basi politik saja yang.
Itu hampir dipastikan tidak akan ada.
Karena apa? Pertama.
Kalau Gerindra dan PKS sudah membentuk
Poros sendiri yang sudah berkali-kali diungkapkan.
Kalau tiga partai itu bersatu.
Salah satu saja kemudian tidak, maka.
Tidak akan terbentuk. Yang kedua,
Sinyal yang sudah dikirimkan oleh Partai Demokrat.
Dengan mengundang Pak Jokowi ke Rapimnas kemarin.
Katakanlah begitu, untuk mendukung.
Pak Jokowi. Kemudian yang ketiga.
tahun dua ribu empat belas dan dua ribu sembilan belas
Itu kan masih sama. Saya dulu.
Sekjen, sekarang ketua umum. Pak Zul dulu.
Sekjen, sekarang ketua umum, Pak SBY.
Masih ketua umum. Kan.
Tidak ada yang berubah. Artinya sikap partai-partai.
Politik itu kan sudah terbaca dari sikap mereka.
Tahun 2014 kan, begitu.
Hanya Pak SBY saja yang sekarang jadi.
Menentukan sikap. Kalau yang kemarin abstain.
Jadi hanya akan ada dua poros.
Demikian tadi pernyataan Ketua Umum dari
P3 Romahur Muzi dan juga Ketua
Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan. Saya ingin
Ke Pak Erlangga lagi. Pak Erlangga, ada tanggapan, Pak, untuk
Dalam politik kan semua mungkin.
Memungkinkan dua poros. Karena
Yang sudah mendukung Pak Presiden.
Dan untuk mendukung.
Sehingga kalau ada poros kedua itu.
Sisanya tidak bisa membentuk.
Itu masih kurang. Tapi kan kalau misalnya.
Poros ketiganya kemudian ada PKB, ada
PAN, ada Demokrat. Itu.
Secara hitung hitungan juga cukup, Pak, sebenarnya.
Yang satu lagi kurang.
Kalau diambil 20 kan sisanya kurang.
Jadi secara hitung hitungan menurut
anda juga tidak mungkin
Secara hitung hitungan tidak mungkin kecuali ada yang dari koalisi.
Itu dalam politik kan.
Potensi itu ada, Pak?
Ya, tentunya semua itu kan kita lihat.
Dinamika yang ada.
Tentu dari hitung hitungan.
Baik, Pak Erlangga, belakangan.
Kalau kita menyaksikan.
Ya, kemarin ada.
Politik yang diberikan Pak SBY begitu.
Untuk seolah olah siap.
Untuk mendukung Pak Jokowi di 2019.

Golkar bagaimana, Pak? Terbuka juga tidak?
Untuk kemudian dengan poros-poros partai pendukung Pak Jokowi.
Kalau ada kubu yang lain merapat.
Katakanlah Pak SBY.
Dari Demokrat untuk mendukung Presiden Joko Widodo.
Ya, tentunya dengan.
Partai Golkar juga sudah.
Berkomunikasi. Nah, tentunya.
Kami tidak melihat adanya.
Dari Partai Demokrat dan partai yang
Mengusung Pak Presiden.
Jadi secara ideologi.
Tidak ada perbedaan.
Tergantung keputusan dari.
Pak ketua umumnya.
Oke, jadi antara Golkar dengan Demokrat.
Sudah melakukan komunikasi politik ya Pak?
Untuk 2019 ini? Komunikasi politik.
Kami sudah bicara, tapi tentu.
Keputusan terpulang kepada.
Dengan partai yang lain Pak, PAN misalnya.
Atau PKB? Ya tentu.
Kami sudah berbicara.
Hal hal lain nanti kita lihat pada waktunya.
Dua poros ya Pak?
Besar sangat kemungkinan bahwa ini akan dua poros.
Dengan soliditas yang ada sekarang.
Itu kemungkinan dua poros. Artinya.
PKS tetap dengan Gerindra dengan Prabowo Subianto.
Kita lihat perkembangan.
Semua masih cair. Oke, baik.
Apa kemudian isu yang menurut
Pak Erlangga begitu.
Penting ya untuk.
Kalau kemudian kita sempat.
Diserang dengan, bukan diserang ya.
Hoax, ada isu mengenai.
Sara dan lain sebagainya. Apakah ini kemudian
Juga menjadi isu yang menurut
Pak Erlangga akan kembali bermain.
Di 2019, tapi tahan dulu.
Pak Erlangga, jawabannya kita akan bahas.
Usai jeda, kami akan segera kembali saat lagi.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Ya, tentunya ini mengenai kriteria.
Dan yang lain, presiden dan
Wapres ini bagian dari.
Konstitusi kepemimpinan di Indonesia.
Tentu itu satu paket.
Antara presiden dan wakil tentu.
Kalau kata Bapak Presiden tadi, sabar dulu begitu.
Ya, kalau Partai Golkar selalu sabar.
Anda kembali di Prime News.
Saya masih bersama dengan Ketua Umum.
Partai Golkar Airlangga Hartarto. Kita masih
Membahas mengenai bagaimana tahun politik 2018.
dua ribu delapan belas sudah dijelaskan oleh pak r langga

Partai Golkar juga sudah.
Bersiap solid untuk mendukung Presiden Jokowi.
Tapi bagaimana kemudian isu-isu yang akan
Dimainkan atau masalah apa yang
kemudian akan timbul di pemilu dua ribu sembilan belas
Kita akan bahas lagi dengan Pak Erlangga.
Pak Erlangga 2019, Pak. Kalau
Dua poros ya. Artinya kan ini.
Tadi kita sudah ngobrol Pak, rematch begitu kira-kira.
Ini rematch antara Prabowo dengan Jokowi.
Juga akan lagi-lagi.
Di masyarakat terjadi polarisasi ya Pak?
Ini seperti apa?
Ya, artinya kalau pilpres itu kan.
Selalu menjadi perhatian publik.
Baik di dalam negeri maupun.
Tergantung kepada timnya masing-masing.
Nah, kalau kita
Hal yang baik kepada publik.
Minimalkan hal-hal yang bisa mengekspos.
NKRI ini. Nah, tentu.
Terpulang kepada timnya masing-masing.
Sebetulnya publik sudah punya.
Sudah punya opini gitu.
Sudah punya posisi masing-masing.
Sudah punya pilihan juga pasti.
Pilihan itu pasti sudah punya.
Polling ini kan menjadi.
Daripada publik aja.
Apalagi kalau track record.
Ini semuanya sudah.
Transparan. Nah, Pak, ada sejumlah
Masalah yang kemudian ini akan diprediksi.
Akan mewarnai pilpres kita nanti.
Yang sudah tergambar di pilkada misalnya.
Hoax dan lain sebagainya yang ini.
Kemudian dimainkan menjadi.
Sebuah komoditas politik, menjadi instrumen.
Politik. Bagaimana Partai Golkar menanggapi ini, Pak?
Isu itu bisa ditanggapi.
Baik. Ya, tentu kita lihat.
Dalam pilkada hari ini kan.
Relatif lebih tenang.
Sampai saat sekarang. Dibandingkan dengan
Tentu ini akan.
Berekskalasi itu akan terjadi.
Pasangan itu ketat.
Nah, tentu pada saat.
Ketat itu segala macam.
Inovasi akan keluar.
Dan inovasi yang tidak positif.
Nah, yang tidak positif itu. Nah, ini yang.
Tentu kita harus.
Terpancing aja tidak.
Menimbulkan hal-hal yang.
Membahayakan. Tapi itu akan kembali dimainkan?
Pak, kira-kira di 2019 prediksinya sih?
Seperti itu, Pak? Ya tentunya.
Kan itu kembali pada saat.
Nah, berbagai strategi.
Pasti akan di.
Akan dikelola. Bagaimana?
Komitmen Partai Golkar untuk menciptakan pemilu dua ribu dua puluh.
Begitu ya, bebas dari isu-isu yang
Negatif dan lain sebagainya.
Tentunya kalau isu negatif itu.
Kan bukan hal yang bisa di.
Bukan hal yang bisa.
Dalam tanda petik.
Akan ada, yang penting.
Itu bisa dimitigasi.
Selama ada mitigasi yang
Baik, tentu publik juga.
Sudah dewasa untuk menilai.
Anda kemudian misalnya.
Komitmen yang kuat dari.
Partai Golkar dan juga konstituen dan juga
Menciptakan pemilu yang nanti 2019.
Stabil begitu, yang aman?
Ya, kalau sejauh yang
Dilaksanakan kan seluruh.
Proses pemilu kita ini termasuk.
Yang terbaik di dunia. Dan proses.
Pemilu kita termasuk yang paling aman.
Di dunia. Nah, tentu kalau
Masalah pemberitaan itu sesuatu.
Inilah yang untuk menunjukkan kedewasaan.
Kita dalam politik. Dan.
Saya rasa publik sudah.
Periode reformasi sampai hari ini.
Kita sudah membuktikan bahwa kita sudah punya.
Kematangan itu. Dan itu dibutuhkan.
Juga untuk pengembangan ekonomi.
Nah, ke depan ini tentu.
Kalau istilah zaman.
Kontestasi politik ini merupakan.
Sehingga tentu kalau kita bicara.
Pesta kan konotasinya positif.
Dan kemudian juga kita dorong juga bahwa.
Sejalan dengan kegiatan ekonomi.
Agar kegiatan ekonomi.
Dan politik itu menjadi dua track.
Itu merupakan agenda rutin tahunan.
5 tahunan. Yang akan berdampak.
Terhadap ekonomi kita juga pasti. Ekonomi ini.
Kan semuanya long term dan.
Kita mempunyai kesempatan.
Dalam 10 tahun ini kita masih bisa.
Menikmati yang namanya bonus demografi.
Artinya pemilih pemula.
Ini menjadi sekitar empat.
Daripada keseluruhan pemilu.
Nah, oleh karena itu.
Kita harus memberikan.
Legacy kepada generasi yang lebih muda.
Agar mereka bisa memimpin.
Negeri ini ke depan.
Nah, kita tentukan perlu tunjukkan bahwa.
Demokrasi ini secara matang.
Dan kegiatan lain.
Di luar itu harus berjalan dengan normal.
Apalagi banyak pemilih pula kegiatan ya, Pak?
Juga kegiatan ekonomi harus.
Berjalan dengan normal juga.
Karena ini kesempatan bagi kita untuk.
Mendorong pertumbuhan ekonomi.
Jadi momentum yang ada harus kita.
Oke, Pak, momentum yang ada ini 2019.
Akan kembali rematch.
Begitu kira-kira antara Prabowo dan juga.
Pak Jokowi sebagai partai pendukung Pak Jokowi.
Apakah sudah siap ini?
Dengan segala kemungkinan tentu.
Akan apa ya, diserang lah.
Dengan sejumlah isu.
Di pemerintahan misalnya seperti itu. Kira-kira apa?
Yang kemudian akan menjadi tantangan bagi Pak Jokowi.
Ya tentu tantangan.
Ekonomi menjadi satu hal.
Kemudian tantangan politik.
Pemerataan pembangunan itu.
Setiap 5 tahunan itu.
Selalu menjadi pokok.
Pembicaraan. Tapi dengan
Pengembangan infrastruktur dengan.
Ekonomi di daerah pinggiran.
Kemudian dengan komitmen.
Untuk membangun kebersamaan.
Ekonomi yang inklusif.
Santri dan juga melibatkan.
Mereka yang tertinggal ini saya pikir.
Ini menjadi kekuatan.
Dari program-program Bapak Presiden.
Oke, menjadi kekuatan program Pak Presiden.
Tapi kemudian sekarang kita juga.
Menerka-nerka siapa kira-kira.
Kemudian yang akan mendampingi Pak Presiden.
Untuk 2019. Partai Golkar kan.
Kalau kita lihat urutannya ya Pak, ini nomor.
Nomor dua lah setelah PDIP. Suaranya.
Cukup besar begitu untuk Pilpres 2019.
Elektoralnya untuk Pak Jokowi.
Pak, perembukan antara
Partai pendukung Pak Jokowi untuk
Bisa menentukan cawapres.
Di 2019? Ya, kalau Partai
Golkar kan kita pengalaman. Pengalaman.
Kemudian pengalaman maju sendiri.
Tidak berhasil. Sudah banyak sekali pengalaman.
partai golkar ini jadi kita sudah punya pengalaman dan dengan
Pengalaman ini tentu ini menjadi.
Agenda ke depan bagi Partai Golkar.
Tentu kita punya banyak kader.
Yang tentu mumpuni untuk.
Membantu Pak Presiden.
Dalam pemerintahan ke depan. Agar.
Pemerintahan ini lebih stabil.
Pengalaman membuktikan pada saat Partai.
Golkar tidak berada di pemerintahan.
Tidak berjalan.
Begitu efektif. Nah, begitu.
Partai Golkar masuk itu.
Pemerintahan lebih stabil.
dan konsolidasi lebih jalan disitulah kemudian peran
partai golkar yang sangat signifikan nah disitulah peran partai
Golkar. Makanya tadi dari awal saya mengatakan.
Bahwa peran Partai Golkar.
Adalah bersama pemerintah.
Di dalam pemerintah dan.
Untuk pembangunan. Oke.
Partai Golkar bersama dengan pemerintah. Kita dengarkan.
Ada pernyataan dari Presiden.
Dekat saya sekarang ada Pak Airlangga.
Baru dalam proses.
Jadi ditunggu saja.
Kenapa nggak sabar sih?
Kenapa anak-anak muda kita ini nggak sabar sih?
Coba ditanyakan ke Pak Jusuf.
Minta kita untuk sabar untuk nama cawapres.
Tapi saya coba tanyakan ke Pak Erlangga.
Pak Erlangga, kalau tadi Pak Jokowi menyampaikan.
Ini sekarang baru kriteria-kriteria, belum ada.
Nama sebenarnya. Kalau kriteria dari
Partai Golkar seperti apa kira-kira Pak kalau mau
Mengajukan juga? Ya tentunya.
Ini mengenai kriteria dan
Yang lain, presiden dan wapres.
Ini bagian dari.
Konstitusi kepemimpinan di Indonesia.
Tentu itu satu paket.
Dan tentu antara.
Presiden dan wakil tentu.
Perlu ada chemistry. Dan tentunya.
Itu kita serahkan kepada.
Pak Presiden. Masih diserahkan.
Kepada Pak Presiden. Tapi masih berembuk ya, Pak?
Saat ini ya Pak, untuk partai-partai pendukung.
Ya tentu nanti pada waktunya ya.
Saat sekarang kita masih konsentrasi kepada.
Pemilu kada. Kalau kata Bapak Presiden tadi.
Sabar dulu begitu.
Ya, kalau Partai Golkar selalu sabar.
Oke, baik Pak Erlangga.
Partai Golkar di Pileg. Kalau tahun lalu?
Di urutan kedua secara suara.
Tidak bisa dinafikan memang agak.
Tergerus ya Pak, agak turun.
dua ribu sembilan belas pak sebagai penutup apa target
Jadi kalau absolut suara terjadi.
Kenaikan, tapi dari segi presentasi.
Hampir sama dari segi.
Nah, tentu sekarang kita akan.
Kembalikan itu. Hari ini kita punya
Di kursi DPR. Nah, targetnya.
Kami akan naikkan ke 100.
satu ratus sepuluh nah kalau satu ratus sepuluh
Nah, dengan sistem yang ada.
Sekarang tentu diharapkan.
Partai Golkar bisa mempunyai kesempatan.
Naik. Karena Partai Golkar.
Kan selain mempunyai.
Kekuatan di Pulau Jawa juga.
Mempunyai kekuatan menyebar.
Ke seluruh Indonesia. Sehingga tentu.
Terjangkau. Oke baik, Pak Erlangga terakhir.
Ada juga partai baru ya.
Yang juga akan.
Mengarungi tahun politik di 2000.
Nanti. Termasuk satu lagi ini adalah.
Partai Berkarya. Kalau kita lihat mirip-mirip.
Hampir mirip, lambangnya pun mirip.
Mungkin juga mengambil ceruk dari Partai.
Golkar. Agak tersaingi, Pak, mungkin.
Dengan ada partai baru ini? Partai Golkar.
Kan sudah biasa menghadapi partai baru.
Yang lahir dari partai.
Yang sebagian Partai Golkar.
Itu kan memimpin di partai-partai yang lain.
Jadi ini satu hal yang.
Bukan hal yang baru bagi Partai Golkar.
Jadi nggak masalah ya Pak?
Jadi dalam kontestasi kan. Meskipun agak mirip-mirip
Semua orang bisa melihat tokoh-tokoh.
Alumni Partai Golkar ada.
Di mana-mana. Ya, tentunya ini.
Menjadi bagian dan seluruhnya.
Kan mempunyai platform ideologis.
Yang sama. Nah, kita bisa.
Melihat partai-partai yang lain juga demikian.
Yang kita sebut.
Kontestasi partai ketua umum.
Partai Golkar kan.
Awal melahirkan PKPI.
Kemudian melahirkan Gerindra.
Jadi itu suatu hal yang.
Biasa-biasa saja. Sudah dewa.
Sudah dewasa kita untuk menghadapi.
Hal-hal semacam ini. Baik, terima kasih.
Pak Erlangga Hartarto untuk waktu Anda berbincang.
Bersama kami di Prime News. Kita akan tunggu nanti seperti apa.
Partai Golkar di 2018.
untuk pilkada dua ribu sembilan belas
Tentunya untuk pemenangan Presiden.
Jokowi karena juga sudah mendeklarasikan untuk
Mendukung Pak Jokowi dan juga tentu.
Kita apresiasi sejumlah fakta integritas.
Dan juga langkah-langkah upaya Partai Golkar untuk.
Bisa melakukan aksi bersih bersih.
Agar menciptakan pemimpin-pemimpin yang
Bersih untuk Indonesia. Terima kasih Pak Airlangga.
Hartarto, Ketua Umum Partai Golkar.
Dan demikian CNN Indonesia Prime News.
Spesial interview dengan Ketua Umum Partai Golkar.
Saya Rehat Sirait, terima kasih. Sampai jumpa.